Untuk mengetahui lebih lanjut tentang perekrutan Carlton Cole, kita telah terhubung dengan manajer Persib, ada Umuh Muchtar di Bandung.
Pak Umuh, ini kalau kita berbicara soal perekrutan Carlton Cole begitu menjadi apa ya, penasaran para netizen dan juga warga Indonesia.
Apa alasannya yang kemudian memikat Bandung membuat akhirnya menarik Carlton Cole ke Persib?
Ya, kita karena masih ada satu kuota lagi ya asing, ya alhamdulillah.
Jadi bicara dengan manajemen semua, ya pelatih pun juga mengharapkan ada tambahan, begitu kita berunding semua.
Ya, lihat juga karena ada Sergio Van Dijk ya kemarin masih agak cedera, jadi saya juga agak-agak ragu.
Jadi di situlah, jadi ini kesempatan saya bicara dengan Pak Glenn Sugita pun juga ya CEO.
Persib, ya alhamdulillah beliau sangat-sangat mendukung begitu.
Sangat mendukung dan ini pun juga kenapa kita ngambil lagi Carlton Cole.
Karena di depan pasti takutnya tumpul ya.
Walaupun sudah ada Michael Essien juga itu di situ, kita masih ragu kalau ada di depan kosong.
Tapi saya kan masih siap lah karena ada Atep,
Matsunaga, juga ada Tantan di depan ya.
Itu sebetulnya tidak diragukan.
Tapi kita menjaga karena Persib sebagai juara, jadi kita tetap untuk menjaga Persib jadi juara lagi nanti ke depan.
Jadi ya Pak Glenn sudah tidak hitung-hitungan lah gitu.
Sudah tidak hitung-hitungan, akhirnya deal.
Dia tidak begitu susah karena kita sudah punya pion satu itu kemarin Michael Essien masuk.
Ya, dia juga kontak-kontak, dibicarakan bagaimana di Indonesia.
Bagaimana di Persib.
Dan dikatakan mungkin ya ramah dan baiklah di sini ya, semuanya mendukung begitu ya.
Ahlinya, dia tidak tinggal di saya.
Akhirnya bergabung ya hari tadi kita udah konferensi pers juga ya.
Jadi sudah diumumkan bahwa dia sudah resmi bergabung dengan Persib begitu.
Jadi yang intinya kenapa harus ada juga.
Kita pun juga untuk menambah ilmu dari mereka kepada pemain-pemain yang ada.
Yang udah ada di Persib.
Sangat ditunggu-tunggu mereka pada datang begitu ya.
Karena saya sudah sampaikan.
Jadi tadi pun juga walaupun numpuk ada di Persib di tengah gitu kan.
Pasti terlalu banyak kalau orang bilang.
Tapi di situ kita bicaranya bicara tim.
Jadi semua juga nanti akan bergantian bermain.
Semua pemain sangat sangat sangat senanglah begitu ya.
Jadi nanti akan.
Menimba ilmu dari mereka pun juga.
Bagaimana seriusannya dua pemain ini.
Dan bagaimana kita nanti supaya terbawa gitu ya.
Motivasi dari mereka.
Mungkin yang tadinya pun juga agak leha-leha.
Nanti mungkin dilihat dengan mereka ini dua.
Pasti akan lebih tajam lagi.
Pak Umuh yang juga menjadi penasaran begini.
Pemain sangat sangat sangat semangat begitu ya.
Tapi tambah lagi ini ya alhamdulillah begitu.
Pak Umuh, ini yang juga menjadi penasaran.
Begitu dari warga selain apa alasannya?
Berapa banyak atau berapa besar mahar untuk meminang Carlton Cole ke Persib Bandung?
Ini banyak sekali orang yang penasaran.
Pak Umuh masih bisa mendengar saya?
Berapa besar nilai mahar begitu katakanlah untuk meminang Carlton Cole?
Sepertinya kita ada gangguan komunikasi.
Saya panggil kembali Pak Umuh, bisa mendengar suara saya?
Saya bertanya mengenai berapa besar nilai mahar untuk meminang Carlton Cole ke Persib Bandung.
Nanti kita putus dulu mungkin sesaat lagi kita akan coba.
Supaya sambungannya sudah baik kembali.
Baik, terima kasih Pak Umuh.
Netizen tanah air dan luar negeri pun kembali ramai berkomentar setelah status resmi Carlton memperkuat skuad Maung Bandung.
Ya, ini kita lihat bersama dari Aimo, seorang reporter dan komentator olahraga.
Aku doakan untuk teman baikku Cole yang sudah bergabung dengan Persib Bandung di Indonesia.
Klub yang sama dengan Michael Essien saat ini.
Kemudian dari James MC Manus, tim Persib Bandung di Indonesia sudah merekrut Michael Essien dan juga Carlton Cole dalam 2 minggu ini.
Hal ini membuat ex punggawa Chelsea.
Di musim 2005-2006 kembali bersama.
Kemudian dari jurnalis olahraga Adam Shergold.
Carlton Cole telah menandatangani kontrak dengan tim Persib Bandung di Indonesia hari ini.
Ia akan bermain bersama Michael Essien di sana.
Kita bergeser ke akun Twitter selanjutnya.
Dari West Ham Central langsung.
Doa terbaik kami untuk kesuksesan pahlawan West Ham, Carlton Cole.
Dia baru saja bergabung di Persib Bandung.
Dan kemudian bergeser ke yang terakhir dari akun Kilang Mahesa dengan membeli Essien.
Jadi ada alasan Panpel Persib menaikkan harga tiket pertandingan.
Jadi sama harganya dengan laga Chelsea.
Baik, karena tadi sambungan sempat terputus.
Kita coba lanjut lagi mengenai perekrutan Carlton Cole ini.
Oleh Persib Bandung. Kita sapa langsung.
pak umu selamat malam
Bisa mendengarkan kembali suara saya?
Halo, selamat malam Pak Umuh.
Pak Umuh, kalau kita berbicara soal tadi apa alasan yang menjadi penasaran para netizen.
Ini netizen dan juga warga Indonesia banyak penasaran.
Berapa besar biaya atau mahar untuk meminang seorang Carlton Cole ke Persib Bandung?
Ya, mungkin semua orang tahu ya, sudah bisa mengira bahwa dia dua ini berapa gitu kan.
Tapi kita sudah tidak hitung-hitungan ya.
Yang Pak Glenn pun juga Pak Teddy sudah bicara.
Bahwa kalau semua klub juga ya tidak akan ada untunglah dalam situasi begini.
Tapi kita sangat serius dan kita pun juga sayang melihat animo supporter Bobotoh di Jawa Barat ya berjuta-juta.
Nah, ini kita juga harus mengembalikan terima kasih kepada mereka yang begitu semangat.
Begitu antusiasnya gitu dari Bobotoh.
Jadi kita sudah tidak hitung-hitungan masalah biaya begitu ya.
Pasti semua tahulah biaya ini sangat besar dan tidak mungkin ada untung.
Tapi kita dalam perhitungan ini sekarang sponsor pun juga membludak.
Dan kita pun juga sebetulnya sudah kewalahan dengan sponsor begitu ya.
Di sini jadi perhitungannya, jadi nomor satu kita untuk menaikkan nama khususnya klub yang ada 18 ini.
Yang terangkat.
Jadi semua klub juga terangkat.
Dan di sini pun juga PSSI juga ya, Persatuan Sepak Bola seluruh Indonesia ini juga terangkat.
Jadi bukan untuk di Asia saja.
Sekarang udah ke Eropa ya, udah internasional ya.
Ini memang yang luar biasa.
Jadi Menaikkanlah. Umuh.
Menaikkan level Persib begitu.
Harkat derajat PSSI lah terutama ya persepak bolaan di Indonesia.
Pak Umu kabarnya.
Sehari setelah penandatanganan begitu, Michael Essien dan juga Carlton Cole ini sudah berlatih bersama dengan tim Persib.
Apakah itu benar dan kemudian bagaimana respon dari tim sendiri mengenai kedatangan mereka?
Nah, itu sebelumnya juga mereka sudah sangat senang dan mereka juga harus sama-sama untuk ikut menimba ilmu.
Jadi mereka akan termotivasi ya, karena mereka pun juga pasti mengatakan.
Saya tadi bicara juga paparan sama pemain sebelum ke lapangan.
Semua sangat terespon.
Dari kemarin pun juga saya sudah memberitahukan semua pemain justru sangat senang lah.
Jadi mereka pun juga berhitungnya bukan berhitung karena perorangan.
Jadi berhitung untuk klub ya.
Klub kita ini jadi besar.
Karena juga datang dengan dua orang ini.
Ya, ini yang sangat luar biasa.
Jadi pemain lebih semangat.
Akhirnya lebih semangat lah di situ yang tidak diragukan.
Baik, ini artinya akan ada babak baru di Persib Bandung begitu ya, Pak Umuh.
Mereka pun juga tadi gembira begitu dia datang sebelum saya ngasih pengarahan dengan para pemain.
Ya, sebelum ke lapangan. Sangat.
Baik, terima kasih Pak Umuh Muhtar, manajer Persib Bandung atas informasinya.
Kita harapkan ada kualitas yang lebih semakin terlihat dari Persib Bandung.
Terima kasih banyak.